Survei Badan Nasional Penanggulangan Terorisme pada tahun lalu menyebutkan
Persen mahasiswa Indonesia tertarik dengan paham radikal.
Bagaimana peran kampus dalam menangkal penyebaran paham radikal?
Ikuti liputan dari Bandung berikut ini.
Salah satu dari dua wanita yang ditangkap aparat keamanan.
Di sekitar Makobrimob Kelapa II Depok adalah Siska Nur Aziza.
Mahasiswa Universitas Pendidikan Indonesia Bandung.
Siska dan temannya kedapatan berada di sekitar Makobrimob Kelapa II dengan membawa gunting.
Keterangan dari unit kegiatan dakwah mahasiswa UPI menyebutkan.
Siska pernah menjadi anggota UKDM UPI pada 2015.
Namun pada 2017, Siska dikeluarkan oleh UKDM UPI dengan alasan memiliki pemahaman menyimpang.
Tentang Islam dan bertentangan dengan ketentuan organisasi.
Siska merupakan salah satu contoh mahasiswa yang diduga mengalami radikalisasi.
Dua perguruan tinggi di Bandung, Jawa Barat.
Yakni Universitas Pendidikan Indonesia dan
Institut Teknologi Bandung.
Mengaku sudah mengambil langkah pencegahan agar paham radikalisme tidak masuk ke lingkungan kampus.
Kalau saya yang lihat misalkan di UPI tadi.
Ada pembinaan pada tadi ya, kegiatan-kegiatan di masjid yang terstruktur.
Maksudnya ya, yang terstruktur dengan mata kuliah.
Dan itu dibimbing oleh dosen.
Nah, tapi kan masalahnya kita kan tidak 24 jam membina mahasiswa.
Nah, di luar itulah yang memungkinkan masuk ya.
Di luar kampus itu. Bisa saja ada mahasiswa yang menjadi anggota ormas dari.
Dari satu ormas gitu.
Ya itu menjadi tanggung jawab yang bersangkutan.
Kami tidak melarang.
Tapi begitu yang bersangkutan membawa doktrin-doktrinnya ke dalam kampus.
Nah itu kami peringatkan awalnya.
Kalau diperingatkan, sudah diperingatkan ya kami panggil.
Akhirnya ya tentunya bisa juga pada skorsing.
Dikutip dari republika.co.id,
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme,
Komisaris Jenderal Suhardi Alius mengatakan.
Paham radikalisme sudah masuk ke kampus di Indonesia.
Survei BNPT pada 2017 menunjukkan
Persen mahasiswa dari 15 provinsi di Indonesia.
Tertarik pada paham radikal.
Menyebarnya paham radikal di kawasan kampus.
Diakui oleh Kelva dan Risma.
Mahasiswa Perguruan Tinggi Negeri Bandung.
Membenarkan ada ajakan untuk mengikuti paham radikal.
Gimana ya, saya sendiri sih nggak pernah sih.
Maksudnya kayak diajak-ajak yang aneh-aneh.
Ya, tapi pasti temen yang aneh-aneh juga banyak.
Tapi kayak ya udah aja sih.
Aku sih selalu aja selama masih bisa memilah-milah.
Yang baik sama yang buruk.
Terus habis itu ya agama sih.
Yang penting tuh pondasi ya agama harus benar-benar kuat.
Tapi ya, meskipun kuat.
Ya, tapi jangan sampai nyimpang juga gitu loh maksudnya.
Kalau Risma sih alhamdulillah ya.
Risma kan dari pondok gitu.
Jadi Risma udah tahu gitu.
Gimana gerakan-gerakan mereka yang radikal.
Ataupun yang melenceng itu seperti apa gitu.
Jadi Risma bisa membentengi diri sendiri.
Franky Wijaya, Bandung.